Polda Metro Jaya menaikkan status kasus dugaan pemerasan yang dilakukan pimpinan KPK saat menangani perkara di lingkungan Kementerian Pertanian RI pada tahun 2000.
Dari tahap penyelidikan menjadi tahap penyidikan.
Penyidik juga akan memasukkan foto yang beredar terkait pertemuan antara Ketua KPK Firli Bahuri dengan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo sebagai materi penyidikan.
Polda Metro Jaya Kombes Pol Ade Safri Simanjuntak mengatakan naiknya status perkara ini didasari dari fakta penyelidikan yang sudah dilakukan sejak tanggal 21 Agustus hingga tanggal 6 Oktober tahun 2022.
Penyidik juga telah merekomendasikan foto yang memperlihatkan Ketua KPK Firli Bahuri bertemu dengan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo masuk materi penyidikan.
Foto tersebut diduga telah melanggar undang-undang tentang Komisi Pemberantasan.
Tindak pidana korupsi yang berisi larangan berhubungan langsung ataupun tidak langsung dengan pihak tersangka ataupun pihak lain. Pada hari Jumat, tanggal 6 Oktober 2023, telah dilaksanakan gelar perkara untuk kepentingan peningkatan.
Status penyelidikan ke tahap penyidikan dalam dugaan tindak pidana korupsi berupa pemerasan atau penerimaan gratifikasi atau penerimaan hadiah atau janji.
Oleh pegawai negeri.
Penyelenggara negara terkait penanganan permasalahan hukum di Kementerian Pertanian Republik Indonesia pada sekira kurun waktu tahun 2020 sampai dengan tahun